Jadi dia yang mengganggu bumerangku. Sampai-sampai aku gagal menghabisi Rara Santang. Itulah akibatnya.
Kalau kau bermain dengan bumerangku.
Akan menghentikan diri.
Akhirnya kau datang menghadapiku.
Sekarang hentikanlah aku.
Kalau kamu bisa.
Kemampuan bocah ini.
Mungkin aku harus lebih serius.
Sedang mencoba memancing amarahku.
Aku harus lebih tenang.
Aku akan menang.
aku bisa membunuhku
untuk lu tidak jadi apa apa
Aku akan menang.
Enggak.
Aku
hurilan atau maksud
tidak akan sukses
malah tak bisa
Hanya seperti itukah kemampuanmu, Walangsungsang?
Kau menyerahlah. Pasukanmu sudah kalah. Astagfirullahaladzim. Apa pasukan Batu Jajar menyerah?
Astagfirullahaladzim. Firasatku mengatakan ia masih mengejarku.
tidak ada tempat bersembunyi yang aman di sini terpaksa
Aku harus menggunakan ajian Halimun.
Sepertinya dia sudah lari dari sini.
Kuakui, kemampuannya cukup tinggi.
Seandainya aku bisa memiliki prajurit seperti dia.
Ya, sepertinya aku masih bisa memanfaatkan.

aku masih bisa memanfaatkan surawi setan
Aku bisa memanfaatkan dia untuk menekan Siliwangi.
Aku akan melihat keadaannya.
Oh, ternyata mereka sedang dalam kesulitan.
Aku akan.
Memanfaatkan keadaan.
Jadi dia yang mengganggu bumerangku.
Sampai-sampai aku gagal menghabisi Rara Santang.
Kalau kau bermain dengan bumerangku.
Pemilik bumerang itu.
Ikanmu meraut Tapak Bulu.
Kenapa kau mengganggu bumerangku?
Aku hanya melihat bumerang.
Tapi dia malah mengejarku.
Kalau kau mengganggu bumerang.
Aku gagal menghabisi Rara Santang.
Kau yang akan aku habisi.
hentikan bumerangmu tapak wulo
hentikan bumerangmu tapak wulo
Aku pulang.
Ternyata anak muridku Tapak Wulung.
Sudah memiliki senjata baru.
Anak itu memiliki aura jahat yang sangat pekat.
Tapi untuk itu,
Anak itu tidak boleh mati di tangan Tapak Bulu.
Apa yang kau lakukan, Guru?
Aku yang menghentikan bumerang.
Kenapa kau menolongnya?
Karena aku melihat anak itu memiliki aura yang sangat jahat dan pekat.
Kita bisa memanfaatkannya.
Tapi untuk itu kita harus berhati-hati.
Karena anak itu memiliki sifat yang sangat licik.
Ampun, Nyai. Aku
aku menyerah guru
Tolong.
kau aku ampuni
Kau kuampuni.
kau aku ampuni